Hasil.
Penelitiannya, tidak adanya kecocokan struktur DNA.
Antara Reina dengan almarhum Royano. Bila ada hubungan keluarga,
Pasti ada kecocokan. Bahkan untuk hubungan ayah dan anak kandung bisa sampai 15. Pagi, Mbak. Pagi, Pak. Saya El Nino.
Ya, saya ada janji meeting dengan Pak Purnomo hari ini.
9 ya, Pak? Betul. Baik, Pak. Silakan, Pak Purnomo sudah menunggu di ruangan. Ya. Mari, Pak.
Saya atas. Boleh. Pak, ada apa?
Jadi Reina bukan anak dari almarhum Pak Roy. Dan selama ini.
Pak Al udah sayang banget sama Rena.
Pasti berat buat Pak Al menerima kenyataan ini.
Apa yang terjadi ya?
Ini kenapa Al nggak angkat telepon sih?
Padahal aku penasaran banget dengan hasil tesnya.
Apa benar Rena anak Roy?
Kalau benar, berarti Rena itu cucu kandung aku.
Kalau itu benar, aku akan sangat bahagia sekali.
Aduh, coba aku telepon Al lagi.
Bu Rosa telepon, mungkin penting.
Mending saya angkat deh.
Kok kamu yang angkat teleponnya Al, Randy?
Pak Al baru aja pergi, Bu, dan hpnya ketinggalan.
Saya kurang tahu, Bu.
Terus Randy, kamu tahu soal tes DNA?
Jadi Bu Rosa udah tahu soal tes DNA ini.
Apa Pak Al yang kasih tahu ya?
Kamu tahu hasilnya?
Harusnya kan hasilnya sudah keluar.
Maaf Bu, saya tidak berwenang untuk menjawab itu.
Mungkin Ibu bisa langsung tanya ke Pak Al.
Yaudah, kalau gitu kalau Al sudah kembali suruh dia telepon saya ya.
Oke, thank you, Randy.
Assalamualaikum, selamat pagi.
Oh, selamat pagi, selamat pagi.
El Nino Prasetya.
Ya, silahkan duduk, Pak.
Bapak itu yang dulu nabrak mobil saya kan?
Iya, gimana Pak? Ada yang bisa saya bantu?
Saya cuma mau tanya tentang istri saya.
Apa Elsa ada masalah di pekerjaan di sini?
Mbak Elsa, ya, setahu saya sih Mbak Elsa nggak ada masalah apa-apa ya di kantor.
Boleh saya tahu ada masalah apa, Pak?
Begini, kemarin memang saya.
Sempat sedikit panik.
Karena istri saya sempat pingsan, kemudian dibawa ke rumah sakit.
Karena memang belakangan ini saya lihat kondisi istri saya kesehatannya.
Nggak begitu baik.
Makanya saya berpikir mungkin ada persoalan di pekerjaannya kah atau apa.
Nggak ada sih, Pak.
Semuanya lancar, beres, gak ada masalah apa-apa.
Kemarin pun pemotretan.
Launching, gak ada masalah apa-apa.
Bahkan honor Mbak Elsa pun sudah saya transfer ke Mbak Elsa sendiri.
Memangnya ada apa ya, Pak Nino?
Nggak, kalau memang tidak ada apa-apa ya.
Tapi kalau boleh saya mau nanya satu hal lagi.
Boleh, boleh. Kenapa?
Hari Sabtu kemarin, setelah Elsa melakukan pemotretan.
Apa betul dia ada meeting dengan Pak Purnomo?
Mbak, saya mau ketemu sama petugas yang kemarin mengurusi tes DNA anak saya.
Maaf Pak, ini tes DNA-nya atas nama siapa ya Pak?
Rena Putri Alfahri dan Royano Putra Alfahri.
Baik, tunggu sebentar, saya cek dulu ya.

Halo, bisa ke depan sebentar?

Terima kasih.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Ini bapak ini ingin berbicara.
Saya, Pak, saya yang mengambil sampel tes DNA.
Reina Putri Alfahri.
Dan saya juga yang mengujinya dengan sampel.
Royano Putra Alfahri.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya mohon itu semua dicek ulang.
Karena menurut saya itu ada yang salah.
Maaf Pak, kami sudah melakukan uji dengan teliti.
Tidak mungkin ada kesalahan.
Ini pasti salah.
Dia bagian keluarga Alfari.
dia sudah berubah
Saya minta dicek ulang.
Apa yang sudah kami lakukan itu sudah yang terbaik, Pak.
Jelas dari hasil penelitiannya.
Tidak adanya kecocokan struktur DNA antara
Reina dengan almarhum Royano.
Bila ada hubungan keluarga, pasti ada kecocokan.
Bahkan untuk hubungan ayah dan anak kandung.
Yang dianalisis pasti ada kecocokannya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Surat fisiknya sudah kami antar ke alamat Bapak ya.
di sini ada dua jam
Dua jenis. Yang
Pertama kami kirim ke alamat email Bapak.
Nah, yang ini surat fisiknya.
Kemarin Pak Angga kirim alamat rumah dan kantor Bapak.
Tapi kami kirim ke alamat rumah Bapak.
Astaga, mereka kirim ke rumah lagi.
Kalau mama baca, mama juga pasti shock.
Apalagi kalau Andin ikut baca.
Gue harus telepon Uya, Kiki, atau siapa aja yang bisa cegah surat itu.

teman di kantor lagi
Sampai jumpa lagi.